Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, terima kasih Pak Kadip, Pak Direktur dan juga dari Kejaksaan.
Saya diminta oleh penyidik Polri dalam ini Dirtipidum untuk ikut mengungkap fakta terjadinya kebakaran di Kejaksaan.
Jadi kami sempat turun ke TKP dan kemudian juga berdiskusi dengan tim ahli yang lain, Profesor Yulianto dan juga dari Puslabfor.
Jadi kuncinya itu sebetulnya sudah diungkap oleh Puslabfor bahwa penyebabnya itu bukan percikan, tapi oven flame.
Nah, tadi juga apa yang disampaikan oleh Pak Dir, kami sampaikan bahwa bisa saja misalnya pengakuan saksi.
Itu ke kiri dan ke kanan.
Tetapi dalam pengungkapan kasus kita butuh apa yang disebut dengan scientific evidence, bukti ilmiah.
Dan untuk itulah berdasarkan informasi sampai beliau tadi, kami menggunakan beberapa instrumen.
Dan akhirnya betul, sepakat bahwa betul kejadian kebakaran itu ada betul di lantai 6.
Dan kemudian kami melakukan eksplorasi juga terhadap mengapa kemudian kebakaran itu menyebar begitu dahsyatnya.
Dan terungkap juga tadi beberapa akseleran itu memang ternyata sudah bertahan cukup lama di gedung kejaksaan itu.
Nah, sehingga itulah menjadi salah satu akseleratornya.
Dan kemudian yang kedua, kenapa kemudian sampai juga terbakar seluruhnya, karena juga apinya menembus kaca.
Ya, nanti Profesor Yanto secara teknis akan menyampaikan begitu ya, karena suhunya itu yang dijebol itu sekitar 120 derajat Celcius.
Sehingga dari situlah memakan atau mengkonsumsi ACP.
Ya, nah, itu indikasi awal kami.
Sehingga dari situ kami menyimpulkan bahwa memang betul yang disampaikan oleh Pak Direktur, kejadian itu terjadi di lantai 6.